Mana yang masuk ngaco wae.
Mana ada kunti papang hayang panggih jeung kamu.
Ye nasib Irah nu goreng patut tah panggih jeung Diman.
Geus ah, ganggu wae.
Irah teh percaya ka pisan.
Tadi teh saya ke belakang.
Ketemu Neng Raya.
Eh, saya ke dalam.
Tiba-tiba katanya baru dateng.
Ini yang bener tuh yang mana?
Jangan-jangan di belakang teh Kunti.
Dan memang beneran Raya teh.
Juga kan gak ada bokap sama nyokap lo.
Belum pada pulang kerja.
Lagian juga gue nyanyi gak bakal ngebangunin satu RW.
Nanti suara gua kayak gimana. Yan, Yan, Yan. Makanya hati-hati dong. Buru-buru amat sih. Gua kan pengen menghibur lo.
Udah lu santai aja main. Gue bakal mainin pelan-pelan. Mainin dengan lembut selembut hati Aa Ian. Tunggu, tunggu.
Yaudah, Raya, mendingan lu keluar lihat jendela aja.
Ya. Nanti seakan-akan lu tiba-tiba baru datang.
Itu biar mereka nggak.
Ari kamu teh meni euweuh gawe pisan.
Jangan naon kamu nyalain TV adik kamu.
Ya gitu gayana.
Kudu nyulusup gitu.
Kalau nonton lawak tuh baru hahaha.
Ke jurig anu dina jero film ieu.
Keluar nyamperkeun Diman.
Tidak mungkin lah, tidak mungkin lah.
Eh, udah.
Geus ka ditu ah.
Kan itu. Ah.
Hayang lalajo sinetron.
Diganggu. Kadieu.
Nakut gitu segala.
Memangnya saya penakut gitu?
Saya mah tidak takut.
Kamu bukan jurik kan?
Bang Diman, saya temennya Boy.
Bener gitu temennya Den Boy.
Tapi tadi dibilang Kunti.
Kan pacar.
Tembak tidak ya?
Tembak tidak iya.
Lu sih kebanyakan mikir, Boy.
Langsung tembak aja tuh si Reva.
Dia pasti mau kok jadi pacar lo.

Raya. Kebetulan jagain aku. Oh.
Kok suara motor kamu gak kedengeran sih?

Sini tadi pakai taksi, soalnya motor gue lagi di bengkel.
Motor lo ke mana emang? Di bengkel mana?
Kenapa lu nggak bawa ke bengkel Brother Ucok aja?
Iya, kan waktu itu kan pernah aku anterin.
Oh, jadi ternyata saudara gue ada yang buka bengkel juga di Jakarta.
Jadi gue masukin ke bengkel gue aja.
Lo ke sini mau ngapain? Ada perlu sama Boy?
Jadi gini, gue mau nanyain masalah Reva nih.
Gimana sih kok jadi kayak gini?
Gini loh masalahnya, Ray.
Ternyata ada orang yang naruh bunga di tasnya Reva.
Dan Reva mikir kalau bunga itu tuh dari gue.
Padahal gue sama sekali gak ngasih bunga ke dia.
Ya, salah gue juga sih, Boy.
Gue ngomong ke Reva kalau lo tuh waktu itu nyari bunga buat dia.
Itu bukan salah lo, Kal.
Yang jadi pertanyaan gue.
Siapa orang yang udah naruh bunga itu di tasnya Reva?
Apa jangan-jangan orang itu mau ngerusak hubungan gue sama Reva?
Tapi kalau kata gue jangan dulu berburuk sangka deh, Boy.
Siapa tau aja ada yang ngefans gitu sama Reva.
Dan nyimpan bunga di tas dia.
Bisa jadi sih.
Barangkali aja emang si Reva punya penggemar rahasia.
Kan gak ada yang tahu.
Mending lo ke rumah Reva deh, Boy.
Ya gak apa-apa lah gue jadi mediator kalian.
Siapa tahu dia nggak ada di rumah kan?
Yaudah, gue telepon dia.
Mendingan kasih Reva waktu aja dulu buat mikir.
Kasih waktu buat dirinya sendiri dulu.
Lagian juga kan kalian satu sekolah.
Bener juga sih.
Nyampe kok di sini. Jadi yang ketemu saya.
Mana ada kunti papang hayang panggih jeung kamu.
Panggih jeung Diman.
Irah teh percaya ka pisan.
Si Diman mah ngeganggu wae.
Tadi teh saya ke belakang.
Ketemu Neng Raya.
Tiba-tiba katanya baru dateng.
Ini yang bener tuh yang mana?
Jangan-jangan di belakang teh Kunti.
Emangnya Kunti tuh.
Dan memang beneran Raya teh.